Keinformasi lain, Komisi 7 DPR menggelar rapat dengar pendapat dengan PT Inalum.
Serta Dirjen Minerba Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral SDM.
Rapat ini bertujuan mendengar penjelasan mengenai divestasi saham PT Freeport.
Dalam pemaparannya, Direktur Utama PT Indonesia Asahan Aluminium atau Inalum,
Akan melalui beberapa tahapan.
Pertama, merampungkan 5 hingga 6 detail kesepakatan antara Inalum, Rio Tinto, dan Freeport.
Kemudian menyelesaikan agreement dengan Pemkab Timika dan Pemda Provinsi Papua.
Proses tersebut juga harus dibarengi dengan kebijakan perubahan status kontrak karya.
Peraturan jaminan investasi, pembangunan smelter, serta persoalan lingkungan.

Ketahui tadi disampaikan juga oleh Pak Bambang Gatot.
Bahwa divestasi itu tidak bisa jalan sendiri.
Ini harus dibarengi dengan penyelesaian isu-isu lainnya.
Contohnya penerbitan IUPK sebagai KK.
Penerbitan peraturan pemerintah mengenai stabilitas investasi.
Dan jaminan bahwa penerimaan negara lebih besar.
Kemudian aturan dan konfirmasi mengenai smelter itu harus selesai 5 tahun sampai 2025.
Dan juga ada penyelesaian dari masalah-masalah lingkungan yang ada.
Nah, divestasi ini, transaksi ini baru bisa selesai.
Kalau keempat hal tadi secara bersamaan selesai juga.
Kalau tidak, walaupun divestasi sudah selesai.
Nggak mungkin kita bisa jalan sendiri.
Wakil Ketua Komisi 7 Tamsil Linrung.
Mengapresiasi penjelasan Dirut Inalum mengenai divestasi.
Politikus PKS ini memahami alasan pemerintah.
Tidak menunggu hingga kontrak karya berakhir pada tahun 2021 mendatang.
Itu sudah ada spare pendanaan.
Dalam proses penyelesaian ke depan itu sudah disisihkan dana untuk itu.
Termasuk misalnya dalam underground nanti itu.
Ada pembiayaan-pembiayaan diperlukan.
Itu smart di dalamnya itu.
Jadi dalam perspektif sampai 2041 itu.
Itu sangat ringan lah untuk dia bisa melakukan semua itu.
Sampai investasi senilai 20 miliar dolar itu sangat memungkinkan kalau kita lihat.
Kalau tidak ya pilihannya tunggu 2024.
Tapi itu tidak begitu mudah juga karena ada arbitrase.
Freeport tidak akan begitu menyerah.
Dia akan bawa ke Mahkamah Internasional.
Dan kita juga bisa berimajinasi ke yang lain-lain.
Ingat, di Papua itu masih ada gerakan Papua Merdeka juga.
Tamsil berharap persoalan izin usaha pertambangan khusus atau IUPK.
Smelter serta permasalahan lingkungan bisa diselesaikan.
Sebelum proses divestasi rampung.
Angga Putra, Jakarta.